Di saat prestasi sepak bola nasional menjadi sorotan, Liga Sepak Bola Indonesia juga tengah dirundung kasus pengaturan skor pertandingan.
Orang sudah ditetapkan sebagai tersangka, di antaranya bahkan ada nama Komite Eksekutif PSSI Johar Lin Eng.
Serta anggota Komisi Disiplin PSSI Dwi Irianto atau Mbah Putih.
Meski sini mereka sudah tidak aktif lagi di PSSI, di saat kasus ini masih bergulir, Edy Rahmayadi pun mundur dari jabatan Ketua Umum PSSI.
Lalu bagaimana kemudian sepak bola nasional ke depannya?
Melalui sambungan Skype kita sudah bersama pemerhati sepak bola Justinus Laksana atau lebih kekinian kita panggil dengan Coach Justin.
Selamat malam, Coach Justin.
Dengan mundurnya Edy Rahmayadi sebagai Ketua Umum PSSI, mungkin kita tidak melihat mundurnya Edy Rahmayadi terlebih dahulu.
Kalau melihat persepak bolaan Indonesia sendiri, apa sebetulnya yang harus diperbaiki lebih dulu ini, Coach?
Yang harus diperbaiki dulu itu dari A sampai Z.
Dan kenapa saya bilang dari A sampai Z?
Karena pada saat A tidak jalan, B tidak jalan, itu imbasnya ke C, D, E sampai Z.
Yang terutama kita menerapkan sistem top down policy, bukan bottom up.
Sepak bola adalah sebuah olahraga yang butuh proses.
Kalau Anda melakukan policy top down dalam arti fokus ke timnas, fokus ke liga, jangan lupa dengan pembinaan.
Dan itu sama sekali tidak dilakukan.
Ini masalah sistem.
Kita lihat 20 tahun terakhir sudah ada 45 ketua yang diganti. Apa ya?
Apakah ada perubahan?
Tahun Indonesia tidak pernah juara AFF.
Dari A sampai Z termasuk dari ketua umumnya sendiri juga ya.
Di Piala Asia dan lain-lainnya pun antar klub juga keteteran.
Ini kan ada masalah, ada something wrong dengan sistem ini.
Maka dari itu siapa pun ketuanya mau diganti atau tidak.
Nggak berpengaruh kalau sistemnya ini tidak dirubah.
Maka dari saya bilang masalah ini dari A sampai Z.
Dan itu harus dirubah dengan klub.
Klub itu memiliki suara.
Tapi mereka bukan hanya vote pecat atau tidak atau angkat ini atau tidak.
Mereka bisa mengajukan.
Mereka harus sadar kalau seandainya sistemnya ini benar.
Yang imbas positif dalam jangka panjang itu ke klub sendiri.
Bukan ke PSSI dan lain-lain. Tapi
Jadi segala aspek ini banyak sekali ya, Coach Justin.
Merubah sistemnya.
banyak sekali ya
Banyak sekali aspek yang harus diperhatikan begitu, Coach Justin ya.
Ini yang baru saja terbentuk dari PSSI sendiri ada ad hoc integrity.
Atau integritas ad hoc yang dibentuk untuk menjaga integritas dari PSSI sendiri begitu.
Anda melihat ad hoc integrity yang dibangun atau didirikan oleh PSSI ini.
Sejauh mana bisa kemudian menegakkan supremasi hukum istilahnya begitu di tubuh PSSI.
Kalau kita bicara ad hoc itu sudah puluhan kali dilakukan.
Sekarang PSSI baru.
Mengambil tindakan yang cukup baik setelah polisi masuk ke ranah.
Kenapa tidak sebelum-sebelumnya?
FIFA, di FIFA itu sudah 10 puluhan orang ditangkap karena korupsi dan lain-lainnya.
Kalau orang pelaku sepak bola berpikir bahwa dengan memberantasnya mafia sepak bola kita akan maju.
Kalau memberantas mafia maju, oke.
Mungkin dalam skop pertandingan di senior.
Tapi kalau kita tidak melihat ke bawah, ke grassroots, pembinaan yang benar dan lain-lain.
Sistem administrasi yang kalau itu tidak dirubah, tidak akan berpengaruh sama sekali.
Kalau Anda melihat seberapa masif sih coach, Anda melihat seberapa masif permasalahan pengaturan skor mafia sepak bola ini di tubuh PSSI dan persepak bolaan Indonesia?
Aldi, kalau kita bicara mafia skor, itu terjadi di seluruh dunia.
Berapa tahun yang lalu saya membaca report dari Interpol bahwa.
Di Eropa saja itu ada tiap tahun sekitar 400 lebih match yang berbau match fixing.
Terutama di liga-liga yang kurang bagus dan divisi yang rendah.
Tapi yang jadi ini kan bukan masalah baru, ini sudah masalah lama.
Bahwa ini harus diberantas, saya setuju.
Tapi jangan lupakan aspek aspek yang lain yang jauh lebih penting untuk membangun sepak bola Indonesia.
Dan sekarang saya melihat mereka hanya fokus ke mafia-mafia aja.
Asumsi sebagian besar yang.
Yang ditangkap kan sekarang level mafia jalanan sama level manager. Level direktur dan atasnya kan belum ditangkap.
Baik. Jadi untuk mafia skor ini sendiri, pengaturan skor yang terjadi saat ini di tubuh PSSI, di persepak bola Indonesia.
Anda melihatnya tidak ada pengaruh terlalu besar untuk prestasi PSSI ke depannya? Oh tidak, sama sekali tidak. Ini sebuah contoh kecil lah. Baik. Timnas butuh seorang striker untuk bisa cetak gol, oke? Kenapa kita tidak memiliki BP yang baru, Kurniawan yang baru, Boaz Solossa yang baru? Anda lihat dari 20 tim liga di Indonesia ini, berapa striker yang diisi oleh pemain lokal? Udah dari situ aja. Baik. Bagaimana kita bisa mendapatkan striker bagus untuk timnas kalau isi strikernya semua orang luar negeri? Oke, jadi memang
Ini salah satu contoh. Polemiknya itu seperti Anda katakan A sampai Z ya, dari manajemen sampai persepak bolanya itu sendiri begitu. A sampai Z. Ya, betul. Coach Justin, ini kita kembali ke sosok.
timnas timnas butuh seorang striker untuk bisa cetak gol

anda lihat dari dua puluh tim liga di indonesia ini berapa striker yang diisi oleh pemain lokal

oke jadi memang pola muka itu seperti anda katakan a sampai z ya dari manajemen sampai persapak bolanya itu sendiri
Kasih sudah bergabung.
Bersama kami.
Malam hari ini.
Semoga sosok.
Yang terpilih.
Nanti menjadi.
Ketua Umum PSSI.
Bisa membenahi.
Permasalahan yang ada.
Dan juga bisa.
Membawa.
Persepak bolaan Indonesia.
Indonesia menjadi.
Lebih baik lagi.
Depannya. Terima
Kasih Coach.
Justin. Sama-sama, Aldi.